Advokat yang hadir pada kesempatan yang berbahagia ini. Kami membagi keterangan kami di dalam tiga bagian dan akan dibacakan oleh tiga kuasa hukum secara bergantian.
Saya akan membacakan pendahuluan, kemudian akan dilanjutkan oleh Advokat Dr. Fahri Bachmid.
Dan juga akan dilanjutkan selanjutnya oleh Advokat Yuri Kemal Fadullah.
Izinkan saya membacakan pendahuluan dari keterangan kami ini, Yang Mulia.
Pertama-tama, sebelum pihak terkait menguraikan secara rinci dalil dalil.
Ataupun argumentasi argumentasi konstitusional dan yuridis.
Mengenai aspek keabsahan formalitas pada bagian eksepsi dan substansi materi.
Perkenanlah pihak terkait terlebih dahulu menyampaikan kalimat-kalimat pendahuluan sebagai berikut.
Dalam suasana hari yang bulan baik ini, hari ini tanggal 17 Ramadan.
Izinkanlah kami menggunakan kesempatan yang baik ini untuk mengucapkan selamat.
Menunaikan ibadah puasa kepada kita semua.
Serta seluruh hadirin dan hadirat yang hadir pada kesempatan yang berbahagia ini.
Semoga kita semua diberikan kesehatan, kedamaian, dan kesejahteraan.
Kiranya pula semoga amal ibadah dan kebaikan kita di bulan suci Ramadan ini.
Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Izinkan kami para kuasa hukum pihak terkait untuk menyampaikan ucapan terima kasih.
Dan apresiasi yang setinggi tingginya kepada para pemohon.
Melalui para kuasa hukumnya yang telah berkenan untuk memilih dan menempuh.
Upaya penyelesaian yang konstitusional.
Dengan membawa perselisihan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.

upaya penyelesaian persisian hasil pemilihan umum dan wakil presiden republik indonesia tahun dua ribu dua puluh empat ini ke mahkamah konstitusi
Mahkamah Konstitusi kami harapkan akan memberikan satu keputusan akhir yang konstitusional.
Sehubungan dengan keterpilihan Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia periode 2024.
Sebagaimana kita maklum, penyelesaian dengan saluran hukum melalui Mahkamah Konstitusi ini merupakan mekanisme terbaik.
Sebagaimana menjadi amanat konstitusi guna menyelesaikan perbedaan pendapat.
Bahkan persisihan di antara pihak-pihak yang berkepentingan secara damai, adil, dan bermartabat.
Sehubungan dengan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Pihak terkait dan kami selaku kuasa hukum pihak terkait memiliki kepercayaan yang tinggi kepada Yang Mulia.
Para hakim Mahkamah Konstitusi dalam memeriksa, mengadili, dan memutuskan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden ini.
dan dengan kemampuan yang berkembang untuk memperoleh dan memperoleh
Pengaruh dan tekanan dari pihak mana pun.
Bagaimana telah kita ketahui bersama pada hari Rabu tanggal 20 Maret 2024 pukul 22.
Komisi Pemilihan Umum (KPU) telah mengumumkan keputusan nomor 300.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden dan seterusnya.
Berdasarkan SK KPU nomor 360 tahun 2024 itu, pihak terkait merupakan pihak yang ditetapkan oleh KPU.
Dengan perolehan suara 96.214.691 atau setara.

Pada pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Selain itu, pihak terkait telah ditetapkan pula sebagai pemenang pada 37 atau 36 provinsi dan satu luar negeri.
Dari total 30 provinsi yang ada di.
Kesatuan RI termasuk luar negeri guna memberikan amanat kepada pihak terkait.
Untuk menjadi presiden dan wakil presiden RI periode 2024-2029. Rakyatlah yang dalam hal ini.
Menjadi penentu dan kontestasi tiga pasangan calon presiden dan wakil presiden RI yang kami yakini.
Pada halaman 12 permohonannya menyatakan rakyat tak berdaulat, tak lagi berdaulat dengan suara mereka. Berkenaan dengan pasal 6 ayat 3 Undang-Undang 45 dan kaitannya dengan hasil pemilu.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024, maka pihak terkait mengingatkan agar semua pihak secara bijak.
Penuh kehati-hatian, dengan penuh rasa tanggung jawab, secara bersama-sama senantiasa menjaga.
Atau norma pasal 64 ayat 3 Undang-Undang Dasar 45 dimaksud tidak terlanggar.
Dan sampai setelah hasil pemilihan umum diperoleh atas adanya ketidakpuasan dan kepentingan pihak-pihak tertentu.
Terhadap pemilihan umum presiden dan wakil presiden dimaksud, kemudian terus menerus melakukan upaya-upaya.
Delegitimasi dan penegasian terhadap hasil pemilihan umum dengan alasan-alasan yang tidak konstitusional.
Dan tidak bersesuaian dengan peraturan perundang undangan yang berlaku.
Dalam konteks ini, bila mana kita mencermati permohonan dari pemohon akuo.
Maka akan nampak adanya upaya upaya yang tidak berlandaskan hukum dari pemohon untuk menegasikan.
Jumlah suara sah 96 juta lebih itu dari rakyat Indonesia kepada pihak terkait.
Hal ini alasan dalam bagian posita permohonannya, pemohon menyatakan jumlah suara sah pihak terkait.
Menurut pemohon adalah nol di seluruh wilayah negara kesatuan Republik Indonesia dan di luar negeri.
Selain itu, dalam petitumnya secara tidak konsisten, pemohon berupaya meyakinkan Mahkamah Konstitusi.
Untuk mendiskualifikasikan pihak terkait.
Upaya penegasian jumlah suara dan permintaan agar pihak terkait didiskualifikasi oleh pemohon.
Dimaksud merupakan suatu bentuk pengingkaran terhadap demokrasi yang sangat berpotensi melanggar norma pasal 6A ayat 3.
Undang Dasar 45 atas alasan pasangan calon presiden dan wakil presiden yang seyogianya secara konstitusional.
Terpilih dengan suara yang mayoritas mutlak di hampir seluruh wilayah NKRI dan seharusnya dilantik menjadi presiden.
Dan Wakil Presiden tahun 2024, 2029, dan seterusnya.
Teramat penting untuk menjadikan perhatian kita bersama bahwa tahapan demi tahapan dalam rangka kampanye pemilu presiden.
Dan Wakil Presiden 2024 telah dilalui bersama oleh pihak terkait, pemohon dan juga pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden nomor urut 1 dan seterusnya tidak kami bacakan.
Artinya secara sadar maupun diam-diam pemohon telah menundukkan diri pada kaedah proses tahapan yang telah berlangsung.
Dapat dipandang sebagai satu persetujuan diam-diam atau silent consent yang pada intinya.
Satu pernyataan kehendak yang dilakukan oleh suatu pihak kepada pihak lain.
Yang bersangkutan tidak menyatakan keberatan atau penolakan.
Atas tindakan yang dilakukan oleh pihak tersebut kepadanya sekalipun maksud tersebut sudah diberitahukan.
Selanjutnya, bagaimana kemudian reaksi atas mayoritas rakyat Indonesia?
Yang dengan secara sadar dan nuraninya memilih pihak terkait dengan jumlah suara.
Lebih dari dua kali lipat dibandingkan dengan suara yang memilih pasangan pemohon.
Selanjutnya, selain dari itu, bila mana kita cermati dalam permohonannya secara mayoritas.
Pemohon menyampaikan dalil dalil dan argumentasi yang secara esensi.
Menuangkan buah pikiran pemohon mengenai konsepsi dan pengaturan sistem pemilu yang ideal.
Menurut pemohon, misalnya pemohon menyampaikan dalam posita angka 14 halaman 22 permohonannya.
Ri siogianya memeriksa permohonan aku yang mempermasalahkan pelanggaran TSM berupa nepotisme.
Yang kemudian melahirkan abuse of power yang terkoordinasi karena satu adanya kekosongan hukum dalam undang undang pemilu.
Dua instrumen penegakan hukum pemilu tidaklah berjalan secara efektif.
Dari perspektif akademik, hal ini tentu saja dapat menjadi diskusi dan pembahasan atas alasan argumentasi pemohon.
Sehubungan dengan tampak hendak memberikan ide-ide sehubungan dengan norma yang sebaiknya terdapat pada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Tentang pemilu sebagaimana telah diubah berapa kali dan terakhir dengan Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Terlebih lagi pemohon terhadap beberapa hal belum ada pengaturannya.
Namun demikian, sebagaimana kita maklum, buah pemikiran pemohon mengenai ide ide sehubungan dengan norma norma.
Sebaiknya terdapat di dalam undang undang pemilu itu.
Bila mana hendak ditindaklanjuti seharusnya melalui proses politik hukum yang disahkan berdasarkan konstitusi.
Dilakukan secara bersama sama Presiden dan DPR, bukan melalui forum ini.
Menarik bila mana kemudian kita mengutip pernyataan pemohon dalam hal ini Profesor Dr. Mahfud MD.
Pada 21 Maret 2024 yang kami kutip sebagai berikut.
Oleh sebab itu, apa yang kami lakukan ke MK.
Bukan mencari menang, tapi beyond election.
Maka masa depan bukan sekedar pemilu hari ini.
Tapi masa depan ratusan tahun yang akan datang.
Demokrasi kita harus sehat.
Hal ini terang dan jelas menunjukkan bahwasanya permohonan akuo disusun sebatas sebagai narasi.
Dan buah pemikiran pemohon, sebuah norma yang menurut pemohon baik untuk kemudian dituangkan dalam undang-undang pemilu.
Maupun peraturan perundang undangan yang relevan untuk masa yang akan datang.
Namun faktanya narasi yang secara langsung dan gamblang menempatkan petitum di awal.
Justru pada hakikatnya bertolak belakang dengan narasi yang dinarasikan oleh Profesor Mahfud tadi.
Yakni meminta pihak terkait didiskualifikasi dan kemudian dilakukan pemungutan suara ulang.
Dengan pesertanya hanya pasangan nomor urut 1 dan pemohon.
Artinya apabila ditafsirkan sejalan permintaan pemohon dan narasi Profesor Mahfud tersebut.
Maka sepatutnya apa yang disampaikan pemohon dalam permohonannya adalah untuk memberikan jalan kemenangan bagi pemohon itu sendiri.
Dengan cara membuat narasi seakan koreksi terhadap kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Namun sejatinya menukangi seakan akan terjadi kevakuman atau kekosongan hukum untuk tujuan semata mata kemenangannya sendiri dan seterusnya.
Bila mana kemudian kita secara tertib dan komprehensif menelaah dalil dalil permohonan.
Pemohon yang berkenaan dengan narasi pelanggaran TSM dan berupa nepotisme dalam pencalonan Pak Gibran Rakabuming Raka.
Dan program bantuan sosial Presiden Joko Widodo, maka akan nampak pula bahwasanya dalil pemohon itu hanya bersifat asumtif.
Dan dianggap pula sebagai propaganda untuk melegitimasi keterpilihan pasangan calon presiden dan wakil presiden pihak terkait.
Bagaimana kita maklum berkenaan dengan pencalonan Pak Gibran ini.
Ialah pengejawantahan hak setiap warga negara untuk sama-sama yang memiliki hak yang sama untuk maju dalam pemilihan-pemilihan yang dilaksanakan.
Kembali bahwasanya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu dengan segala perubahannya telah mengatur dengan sangat jelas dan rinci.
Berkenaan dengan eksistensi dan kewenangan badan badan lembaga untuk menyelesaikan perselisihan yang berkaitan dengan pemilu.
Lembaga-lembaga itu ada yang merupakan kekuasaan kehakiman yang dijalankan oleh Gakumdu, Pengadilan Tata Usaha Negara, Bawaslu,
Dan ujungnya adalah Mahkamah Konstitusi untuk menyelesaikan perselisihan pemilu.
Dengan adanya pengaturan tentang pembagian kewenangan dan menangani sengketa proses pemilu melalui Bawaslu, PT UN, dan Mahkamah Agung dalam sengketa administratif dan sengketa hasil oleh Mahkamah Konstitusi sejak tahun 2017.
Maka tidaklah relevan Profesor Mahfud mengutip pendapat dalam tanda kutip Maha Guru HTN Profesor Yusril Ihza Mahendra yang pernah mengatakan bahwa Mahkamah Konstitusi seyogianya tidak menjadi sekedar mahkamah.
Tetapi mahkamah seharusnya berperan memeriksa pelaksanaan pemilu secara substantif sejak dari proses pelaksanaannya.
Pendapat itu ada benarnya karena diucapkan pada tahun 2004.
3 tahun sebelum berlakunya Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Yang membagi kewenangan kasus kasus yang terjadi dalam penyelenggaraan pemilu sebagaimana diuraikan tadi.
Sebab itu pendapat tersebut dapat dikategorikan seperti dikenal dalam ilmu fikih, yaitu qaul.
Satu pendapat yang dimansuhkan, dibatalkan atau ditinggalkan.
Dengan kaul jadid atau pendapat baru karena norma norma hukum yang.
Mendasarinya juga telah berubah. Jadi tidak relevan mengutip pendapat.
Untuk keadaan sekarang karena norma hukum positif sudah berubah.
Tapi kalau mau dianggap yang ideal suatu ketika Mahkamah Konstitusi.
Boleh mengadili sampai kepada substansi penyelenggaraan pemilu.
Maka tentu tidak pada saat sekarang kita membahasnya, tapi mungkin.
Dalam amandemen terhadap Undang Undang Dasar 45 dan amandemen.
Terhadap undang undang pemilu itu sendiri.
Ini klarifikasi mudah-mudahan dapat kita pahami bersama.
Selanjutnya, sehubungan dengan permohonan akuo mengemuka pula.
Yakni apakah pemohon yang merasa telah terjadi berbagai.
Kecurangan dan pelanggaran telah membawa permasalahan yang dihadapi.
Pemohon sehubungan dengan kecurangan dan pelanggaran proses kepada.
Badan-badan atau lembaga-lembaga yang sesuai dengan kewenangan tersebut.
Di atas. Bila sudah, ya, mestinya dilakukan dan yang dibawa ke Mahkamah.
Konstitusi adalah bagian terakhir, yaitu persisihan tentang hasil.
Dari pemilihan umum itu sendiri. Saya kira itulah.
Pokok-pokok pendahuluan yang dapat kami sampaikan dan untuk selanjutnya.
Lebih kepada substansi daripada keterangan pihak terkait dalam memberikan jawaban.
Terhadap pokok pokok permohonan pemohon.
Terima kasih Yang Mulia, dan kami persilakan Dr. Fahri Bachmid untuk melanjutkan.
Keterangan dari pihak terkait. Terima kasih, Yang Mulia. Silakan.